Ini benar-benar gawat sekali ya Allah.
Kiki gak berani bayanginnya.
Enggak, Mbak.
Waktunya untuk laporan hasil pemeriksaan.
Pak Bos, mau keluar lagi?
Buka gerbangnya.
Mau pergi lagi Pak Bos?
Tolong jaga rumah.
Aku pergi juga ya.
Ya, Bu Andin.
Ini ada apaan lagi sih?
Perasaan Uya jadi gak enak banget.
Tapi malah galau.
Mas, kita mau ke mana?
Kita ke rumah saya satu lagi.
Lima Residen jaraknya terlalu jauh dari sini.
Kalau rumah saya satu lagi jaraknya lebih dekat.
Jadi kalau mama ada apa.
Aku gak percaya sih, Mas.
Kita pergi meninggalkan rumah ini.
Padahal aku udah janji sih.
Untuk gak pergi.
Ini cuma sementara. Besok Randy akan cari.
Tadi pas Mbak Mirna dipanggil sama Ibu Rosa.
Mbak Mirna ngomong apa aja sih, Mbak?
Soal Andin yang pernah masuk penjara.
Mbak Andin pernah.
Mbak Andin pernah di penjara, Mbak.
Andin dulu di penjara itu.
Karena kasus pembunuhan, Ki.
Pembunuhan siapa, Mbak Mirna?
Gue gak tahu siapa korbannya.
Yang gue tahu.
Korbannya itu cuma laki-laki.

Tadi kan Ibu Rosa.

Jangan.
Yang dibunuh sama Mbak Andin itu.
Mas sayang Bebep.
mas sayang pepe proy
Cuma sayangnya gak punya bukti.
Ya Allah, kalau memang benar Mbak Andin.
Enggak, Mbak.
Pak, bagaimana sih bu mobilnya?
Maaf ya Mas, saya yang salah. Mas nggak apa-apa?
Semoga kondisi mama akan membaik setelah mama minum obat.
Amin. Itu juga yang saya harapin.
Waktu aku marah sama kamu. Kenapa kamu ngerasain hal yang sama seperti ini, Mas?
Dan hari ini pun sakitnya sama nih.
Papa nelfon. Aku jawab ya. Ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Andin, Papa bukannya mau ikut campur, tapi Papa mau tahu keadaan kamu sama Al dan keadaannya Bu Rosa juga.
Tadi papa lihat mobilnya Al lewat.
Al lagi pergi.
Aku sama Mas Al pergi dari rumah.
Karena Mama Rosa udah.
Kecewa sekali sama kalian berdua.
Jadi Bu Rosa udah tahu soal kasus pembunuhan Roy itu?
Tapi kan bukan kamu pelakunya, nak.
Papa percaya bukan kamu pelakunya.

papa percaya bukan kamu pelakunya
Mudah itu orang untuk percaya, Pak.
Yang pasti mama itu cuma.
Ngerasa dibohongin sama aku sama Mas Al.
Sampai jumpa.